Mantan pengacara Joko Chandra Anita Kolopaking mencabut permohonan atau gugatan pra-peradilan.
Atas keterlibatannya dalam kasus pelarian Joko Chandra di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Anita yang diwakili kuasa hukumnya menyatakan pencabutan ini adalah hak setiap pemohon dalam mengajukan gugatan.
Sidang yang dimulai sekitar pukul 10.30 siang ini dihadiri oleh pihak Bareskrim Polri.
Selaku termohon yang sebelumnya tidak hadir pada sidang pra-peradilan pertama.
Dengan dicabutnya gugatan pra-peradilan ini, Anita dan kuasa hukumnya akan langsung menghadapi pokok perkara.
Yakni kasus pelarian terpidana kasus Kesi Bank Bali, Djoko Tjandra.